Mas, sinian dong, nanti kamu kena hujan.
Gak usah mikirin saya, yang penting kamu gak kebasahan ya.
Di situ licin, mau pegangan saya, hati-hati.
Emangnya Pak Bos demen tanaman?
Perasaan gue kagak dah.
Tuh, itu, ini.
Ditebang aja ya, dibuang.
Ditebang, Pak Bos.
Lah kan ini cakep mah bos, ada bunganya.
Tuh, tuh, tuh.
Saya nggak suka ngeliatnya.
Yang situ juga tuh, putih.
Sama rumput rumput liar.
Diberesin semua ya.
Kalau kamu nggak bisa panggil tukang.
Maksudnya Bu Bos siapa sih?
Itu kan angkatnya aku.
Yang lahirin aku siapa?
Papa kamu udah di surga, sayang.
Papa aku udah di surga.
Sudah meninggal ya, Oma?
Papanya Rena yang udah meninggal.
Yang suka tanaman.
Kok gue jadi penasaran.
Mas, sini.
Gak usah mikirin saya.
Yang penting kamu nggak kebasahan ya.
So sweet banget, Pak Bos.
Jadi melehoy Uya ngeliatnya.
Aduh, kapan Uya kayak begitu?
Uya nggak akan biarin ayang Kiki basah.
Biarin Uya aja yang basah.
Makan nasi pakai tahu.
Banget sih kamu.
Ayang Kiki makin pinter aja pantunnya.
Kiki takut petir.
Tenang, jalan kaki di tepi laut.
Lihat buaya makan anak penyu.
Ayang Kiki nggak usah takut.
Sebab ada Uya yang melindungi kamu.
Jangan bikin aku makin melihat.
Kalau Uya Sepayung berdua sama yang Kiki.
Bagus ya.
Coba yang situ.
Yang ini, ratain.
Gak apa-apa, yang penting kamunya gak kebasahan.
Duh.
Kok baju papa?

Kok Mama?
kok mama gak basah
Iya ma, tadi mas al ngasih payungnya ke aku.
Supaya aku gak kebasahan.
Tapi dia jadi basah nih.
Jadi papa jagain mama ya?
Tahu nih Mas, kamu sekarang sweet banget.
Semenjak aku hamil.
Yuk.
Papa emang penjaga.
Mama.
Sama kamu juga, nak.
Itu kamu basah kuyup sekali.
Yaudah, kamu ganti baju dulu.
Deh, go.
ntar ya saya ganti baju dulu
Ya.
Yaudah kalau gitu mama bikinin kamu sama Al ginger tea ya.
enggak usah mama biar aku aja yang bikinin
Gak usah, kamu duduk temenin Rena.
Biar mama yang bikin ya.
Eh sana, ajak mama.
Temenin kamu. Nah, sana. Ya, ntar ya, Din. Iya, Ma.
Kembang sepatu, mah.
Aduh, pinter banget sih udah tahu.

Dari tadi lo gak kelar-kelar, lama banget lo.
Dikit lagi lu jalan-jalan aja di luar.
Lo gak denger di luar hujan?
Basah dong gua kalau keluar, gimana sih?
Ya lo ngapain kek nonton.
Film kek, main HP, apa gitu.
Bentar lagi nih.
Dari tadi bentar-bentar ini itu ini itu.
Gak kelar-kelar, heran gue.
Ribet banget ya. Protes mulu gue tutup ya.
Ya elah, jadi orang sensi banget sih.

Dia juga ada di sini sih?
Pasti akan selalu ada aja jalannya.
Untuk selalu bersama.
Apa kamu jodoh aku nggak?
Aku sapa aja deh Angga.
Mau lu tuh apa sih, Michi, sebenarnya? Heran gua.
Lo sengaja mainin perasaan gue.
Gua ngelamar ditolak.
Kita cabut dari sini sekarang juga.
Kerja di rumah gua bayar.
Tiga kali lipat, nggak masalah.
Yaudah, gue duluan ya.
Ntar gue serok. Bosan gue di sini.
Kok Angga malah pergi sih?
Pasti dia tuh masih marah banget.
Sama aku.
Mendingan aku jelasin aja ke dia.
Enggak, please maafin aku, enggak.
Sebenarnya aku juga gak mau nolak lamaran kamu, Ga. Aku gak mau.
Maafin aku.
enggak enggak enggak
Aku
Nyokap lu benar.
Seorang dokter yang cantik.
Yang sangat terhormat.
Nggak cocok dengan seorang mantan.
Kata Bu Bos.
Papanya Rena suka tanaman.